Ponorogo tidak hanya terkenal dengan satenya yang melegenda.
Tetapi juga berbagai kuliner lainnya yang cukup menggugah selera.
Salah satunya adalah garang asem super pedas buatan Ibu Parti.
Kuliner satu ini banyak dicari karena rasanya yang pedas tetapi segar di lidah.
Tak heran jika kuliner populer warga Ponorogo ini dicari banyak orang.
Ingin tahu seperti apa kelezatannya? Berikut liputannya.
Saat makan siang di Kota Ponorogo, enaknya kalau kita makan ayam yang pedas, asem, seger, tapi sedikit berkuah.
Datang aja langsung ke rumah makan Garang Asem Bu Parti.
Di Jalan Brawijaya Ngasinan Jetis Ponorogo yang mulai buka dari jam 7 pagi sampai 10 malam.
Garang Asem Bu Parti dalam sehari menghabiskan 50 ekor ayam kampung yang dimasak selama 3 jam.
Keistimewaan dari bumbunya ada irisan tomat,
Cabai, bawang merah, bawang putih, santan, dan dibungkus daun pisang gepok.
Karena kalau menggunakan daun pisang yang lain rasanya beda nih.
Lalu dimasak selama 3 jam sampai daging ayam kampung benar-benar empuk.
Mantapnya pas makan dalam keadaan masih panas.
Tercium aroma khas garang asem yang pedas dan asem dan menusuk ke dalam hidung.
Gak sabar deh pengen langsung dimakan.
Untuk pecinta pedas harus coba ini di

Karena rasa garang asam yang super pedas ditambah rasa segar dari tomat dan gurih dari santan.
Apalagi kalau daging ayam kampungnya yang empuk banget.
Bikin keringat bercucuran.
Sedangkan seporsi garang asem harganya hanya Rp15.000.